Apalagi status pandemi COVID-19 belum ditarik oleh
Satu langkah waktu itu, saya minta satu langkah nembak.
Tapi basketnya nggak yang serius, yang main-main.
Masuk dari kampung ke kampung yang dihuni warga suku Baduy.
Anjir kalau Isaiah Thomas masuk sih.
Harus nih mencoba sambal bawangnya.
Jadi benar-benar semangatnya tuh kita punya energi yang sama.
Ranking atau rating 5 dari 1 sampai 10 terkait dengan penegakan hukum.
Karena kami tidak bisa mendapatkan akses yang mudah di situ.
Nyampe bandara dijemput sama Pak Imam yang di.
Nah, kalau bicara tentang validitas tentu melihatnya di cangkangnya.
Kalau ngomongin secara bisnis ya mendingan ya better offline.
Secara bangunan, Masjid Cipaganti dipengaruhi oleh berbagai gaya arsitektur.
Waduh, kata Abu kagak tahu kok.